Serangan teroris yang terjadi belakangan ini memang sangat membuat masyarakat panik begitu ya.
Tentu saja khawatir terhadap kalangan tertentu.
Guna menanggapi hal ini, ratusan perempuan bercadar di Solo menggelar aksi lawan stigma.
Wanita bercadar simbol teroris di Bundaran Gladak Solo.
Selain berorasi, mereka juga meminta dukungan tanda tangan masyarakat dan membagikan takjil.
Setidaknya ada 250 perempuan dari komunitas Muslimah Solo Raya menggelar aksi keprihatinan di Bundaran Gladak Kamis sore.
Mereka menggelar aksi menolak stigma bahwa wanita bercadar identik dengan teroris ataupun keluarga teroris.
Mereka melakukan aksi ini setelah muncul perlakuan yang mereka anggap tidak adil terhadap para muslimah pengguna cadar.
Terkait peristiwa peledakan bom beberapa waktu lalu.

Satu pelakunya seorang ibu dan dua anaknya yang bercadar.
Mereka meminta masyarakat agar tidak memberi cap teroris pada wanita bercadar.
Untuk itu, mereka membentangkan kain putih untuk meminta tanda tangan warga yang melintas sebagai simbol dukungan.
Bahwa kaum wanita yang mengenakan cadar bukanlah teroris.
Mereka juga mengutuk aksi teroris, termasuk wanita yang bercadar yang meledakkan diri.
Bagi mereka, para teroris ini tidak beragama.
Untuk menyampaikan pada masyarakat bahwa kami yang bercadar.
Bukan teroris, suami kami yang pakai celana cingkrang bukan teroris. Ya. Bahwa tidak perlu takut.
suami kami yang pakai jalan nacing kerang bukan teroris

Busana muslim yang syar'i karena kami taat kepada Allah.
Selain menggalang tanda tangan dukungan, pada aksi ini juga dilakukan pembagian makanan dan takjil.
Kepada pengguna jalan di Jalan Slamet Riyadi, Solo.